Informasi berikutnya sama dengan yang dikatakan Maggie, ada perkembangan dari perluasan ganjil genap di mana masih banyak melanggar.
Disertai penegakan hukum diwarnai ulah sejumlah pengendara yang nekat menerobos hadangan petugas dan melakukan protes.
Di wilayah Gunung Sahari ada 200 kendaraan roda 4 diberi sanksi tilang lantaran melanggar aturan ganjil genap.
Di Jalan Gunung Sahari Raya, Pademangan, Jakarta Utara ini merupakan salah satu wilayah yang terkena perluasan ganjil genap.
Pada Senin pagi, tugas gabungan dari Satuan Lalu Lintas Wilayah Jakarta Utara, Suku Dinas Perhubungan, dan TNI melakukan penindakan terhadap para pengendara yang melanggar di wilayah ini.
Penindakan ini diwarnai aksi sejumlah kendaraan yang nekat menerobos dari hadangan petugas lantaran tak mau ditilang.
Bahkan seorang pengendara mobil box melayangkan protes kepada.
Petugas lantaran dirinya beralasan mendapat informasi yang berbeda.
Boleh kalau hanya muter. Makanya saya pede, ini pun saya nggak ada ragu-ragu. Karena saya mau akses tol. Tapi ternyata begini ini namanya nggak sinkron kalau begini nih. Saya memang udah tahu, cuman saya nggak sadar juga hari ini. Oh, nggak sadar kalau ini. Mendadak. Oh, karena urusan mendadak ya Pak ya?
Pak, dengan kondisi seperti sekarang Pak, ada siasat apa Pak untuk kalau misalnya besok pas mobil platnya nggak sesuai gitu Pak?
Beli mobil satu lagi.
Beli mobil satu lagi, Pak?
Kalau angkutan umum nggak jadi pilihan, kenapa Pak? Angkutan umumnya? Mobil pribadi lebih cepat. Oh, lebih.
Di hari pertama penindakan ganjil genap ini, dari pukul 6 hingga 10, sebanyak 200 kendaraan roda 4 yang ditilang di wilayah ini.
Ada sekitar 25 jalan yang di DKI Jakarta.
Namun untuk Jakarta Utara.
Satu jalan yaitu di Jalan Gunung Sahari, mulai dari Jalan Simpang TL Bintang Mas sampai dengan rel kereta perbatasan dengan Jakarta Pusat.
Jadi kegiatan ini tadi pagi kita memberikan apresiasi juga kepada warga yang menggunakan angkutan umum.
Jadi kita menghimbau masyarakat Jakarta agar menggunakan angkutan umum.
Jam 6 sampai sekarang, ini tadi menurut laporan dari rekan kami di lapangan, itu sudah sekitar 200.
Kalau kita lihat, rambu-rambu semua sudah terpasang.
Sosialisasi sudah kita lakukan jauh hari sebelum hari pelaksanaannya.
Jadi kalau misalnya dia masih melanggar ya bisa jadi mungkin lalai.
Selain penindakan ganjil genap, sebagian petugas memberikan bunga kepada penumpang angkutan umum.
Sebagai bentuk apresiasi lantaran sudah berkontribusi mengurangi kemacetan lalu lintas dan polusi udara.
Fakih Haitami, Jakarta.